Sidang pembacaan pembelaan terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Atas pembunuhan Wayan Mirna Salihin dilanjutkan.
Dalam sisa pledoi yang akan dibacakan kuasa hukum.
Akan menjelaskan pembelaan terkait hasil pemeriksaan.
Psikologi, kriminologi, psikiater, dan lainnya.
Penasihat hukum Jessica telah menyiapkan 4.
Lembar nota pembelaan yang diringkas menjadi 300 halaman.
Untuk dibacakan di persidangan.
Sidang selanjutnya akan digelar 17 Oktober dengan agenda replik.
Ibaratnya membuka-buka tabir.
Sekarang kita ingin menganalisa tabir yang terbuka itu.
Tapi yang terbuka kan masih belum, kita belum bicara tentang psikiater.
Kita belum bicara tentang kriminologi.
Kita belum bicara tentang psikologi.
Karena perlu diketahui ya, tidak satu pun.
Udah mulai kita sore.
Ini nanti Kak, silakan.
Kita sudah sidang mulai.
Kesimpulannya kita akan buktikan bahwa.
Tidak ada satu alat bukti pun yang dipakai oleh jaksa.
Untuk bisa menyatakan Jessica bersalah.